Kita beralih ke informasi lain, demi mendukung perkembangan film nasional.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil siap membuat Taman Dilan.
Sekaligus membantu promosi film yang mengisahkan tentang remaja Bandung tahun 90-an.
Hal tersebut disampaikan Ridwan Kamil saat bertemu pemain dan tim produksi film Dilan 1999.
Di kediamannya Minggu siang.
Sukses film Dilan 1990 yang berhasil menyedot 6 juta lebih penonton.
Membuat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bersemangat untuk kembali bermain.
serta turut mempromosikan film dilan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Gubernur yang akrab dipanggil Kang Emil ini menganggap populernya film Dilan.
Membuat Kota Bandung bisa lebih dikenal luas dan berdampak pada sisi pariwisata.
Bukti dukungan tersebut, Kang Emil yang dalam film Dilan 1991 ini berperan sebagai kepala sekolah.
Berjanji akan membangun Taman Dilan di kawasan Gor Saparua, Bandung.
Yang diharapkan bisa selesai akhir tahun ini.
Taman ini kelak akan menjadi tambahan wisata baru.
Di Kota Bandung.
Film Dilan 1991 akan tayang perdana serentak di Kota Bandung pada tanggal 24 Februari.
Saat penayangan perdana juga dibuat spesial karena masyarakat hanya perlu.
Mengeluarkan uang Rp10.000 saja.
Untuk tiket bioskopnya. Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.